Beginilah upaya tegas dari petugas gabungan di Cimahi, Jawa Barat.
Saat menertibkan toko-toko yang masih membandel buka di tengah aturan PSBB Jawa Barat.
Petugas menyemprotkan air dari mobil damkar ke arah toko yang buka ini.
Usai disemprot, petugas langsung menutup paksa dengan menyegel pintu toko.
Meski diprotes pemilik toko, petugas tetap menutup paksa toko ini.
Rencananya penutupan toko berlangsung hingga 19 Mei yang akan datang.
Toko-toko termasuk harus tutup, kecuali yang dikecualikan, di luar yang dikecualikan.
Ternyata ini adalah salah satu yang membandel.
Makanya peringatan sudah kami berikan, kami terpaksa segel.
Selain pertokoan, aktivitas pasar tradisional di sejumlah daerah masih terlihat ramai.
Seperti pasar tumpah di Situbondo, Jawa Timur ini.
Meski di tengah masa tanggap pandemi corona, aktivitas sejumlah pasar tumpah membludak hingga ke bahu jalan raya Pantura.
Aktivitas pedagang ini bahkan membuat lalu lintas menuju pelabuhan antar pulau padat.
Karena separuh badan jalan dipenuhi pedagang dan parkir pengunjung pasar yang masih membadel tak menggunakan masker.
Ya adanya mulai COVID ini lah.
Kenapa nggak pakai masker di pandemi seperti ini? Nggak takut nih?
Ya takut sih, tapi ya, tadi biasanya bawa lupa tadi.
Masih ramainya aktivitas.
Besar membuat pemerintah setempat terus menggalakkan rapid test khususnya pada para pedagang.
Di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur misalnya.
Setelah pasar kota, tim gugus tugas COVID-19 Kabupaten Bojonegoro juga melakukan rapid test massal kepada para pedagang di Pasar Banjarejo dan Dander.
Hasilnya, sebanyak 82 pedagang dinyatakan reaktif berdasar hasil rapid test.
Selain akan melakukan swab test terhadap 82 pedagang ini, petugas gabungan akan menutup sementara area-area pasar ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.